Fraksi Partai Gerindra sepakat mengajukan usulan hak angket atas dugaan penyalahgunaan.
Wewenang pemerintah yang tidak menonaktifkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Panitia khusus ini dinamakan Pansus Angket Ahok Gate.
Hingga Senin siang, sudah ada 13 anggota DPR RI dari fraksi Partai Gerindra.
Yang menandatangani usulan hak angket tersebut.
Dalam aturan DPR RI, hak angket bisa diajukan jika sudah ditandatangani 25 anggota DPR.
Fraksi Gerindra optimis jumlah tersebut bisa tercapai.
Beberapa fraksi yang sudah memberikan sinyal di antaranya.
Fraksi Partai Demokrat dan fraksi PKS.
Pengajuan hak angket ini merupakan buntut dari keputusan Kementerian Dalam Negeri.
Yang tidak menonaktifkan Ahok usai masa cuti kampanye meski berstatus terdakwa.
Ingin menguji sebuah pelanggaran yang dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini.
Yang tidak memberhentikan Saudara Basuki Cahayapurnama sebagai gubernur.
Yang pertama, dugaan pelanggaran terhadap dua undang-undang sekaligus.
Undang-Undang KUHP dan Undang-Undang Pemerintah Daerah.
Yang kedua juga ini juga tidak sejalan dengan jurisprudensi yang selama ini berlangsung.
Terkait misalnya kasus-kasus pemberhentian.
misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya misalnya
Juga terkait juga dengan janji dari Mendagri dalam beberapa media pada waktu itu.
Pernyataannya mengatakan akan memberhentikan kalau sudah selesai masa cutinya. Hak bertanya.
Dan itu dilakukan secara rutin kan di dalam rapat-rapat komisi. Sementara itu, Wakil
Ketua DPR RI Fahri Hamzah justru menilai hak angket belum diperlukan.
Ia menilai sebaiknya dilakukan hak interpelasi terlebih dahulu.
Karena prosesnya lebih mudah dan cepat.
Jika jawaban atas hak interpelasi tersebut tidak memuaskan,
Barulah kemudian diajukan hak angket.
Maka yang menjawab pun harus lembaga.
Kalau teman-teman menganggap bahwa nggak perlu karena ini sudah jelas pelanggarannya misalnya gitu ya.
Tapi saya menganggap bahwa kalau ini diangket, ini akan menjalar gitu.
Karena kasus ini akan mengungkap hubungan-hubungan istimewa yang akan banyak sekali nanti.
Dan hubungan-hubungan istimewa ini pasti tidak mudah dihindari.